Pesawat Garuda Indonesia GA607 yang berangkat dari Bandara Internasional Samratulangi Manado,
Pukul 8.30 WITA Rabu 31 Mei 2023 tujuan Cengkareng, Jakarta mengalami mati mesin.
Pesawat yang sudah kurang lebih 30 menit lepas landas dari Bandara Samratulangi itu.
Berbalik arah dan kembali mendarat darurat di Bandara Internasional Samratulangi Manado Rabu pagi tadi.
Victor Ararung, staf Gubernur Bidang Komunikasi dan Informasi, salah satu penumpang pesawat Garuda Indonesia menuturkan,
Pesawat tersebut oleng dan melayang selama kurang lebih 3 menit di atas udara.
Victor juga mengaku saat pesawat masih berada di bandara, pesawat tersebut sudah dua kali mengalami mati mesin.
Seperti ini. Gorontalo, mesin mati lagi, mati terus agak ada turbulensi. Melayang, seperti melayang. Itu panik, Bu, di atas semua penumpang? Panik, sampai pramugari saja panik, duduk di depan kursi orang. Sementara itu, pihak Angkasa Pura I Bandara Internasional Manado mengkonfirmasi pesawat.
Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA607 rute Manado Cengkareng yang membawa 87 penumpang.
Mengalami salah satu mesin mati. Tanggal 31 Mei 2023, flight number GA607 dengan registrasi PKJMU.
Rute Manado Jakarta dengan membawa penumpang 88, include satu child, memang mengalami RTB atau mengalami.
Mengalami engine fire, engine satunya fire, jadi mendarat darurat untuk kembali RTB ke Manado.
Beruntung pesawat kembali mendarat dengan selamat. Seluruh penumpang saat ini masih berada di ruang
Tunggu Bandara Internasional Samratulangi Manado dan akan diberangkatkan kembali ke Jakarta pukul
Siang dengan pesawat Garuda.
Yang lainnya. Roy Kararumangkai, Manado, Sulawesi Utara.